Salah satu pertimbangan Freeport tidak ingin mengubah izin kontrak dari kontrak karya menjadi izin usaha pertambangan khusus IUPK.
Lantaran Freeport telah menemukan ladang emas dengan hasil risetnya sendiri tanpa bantuan pemerintah Indonesia.
Kita lihat sejak 1991, kita lihat bagaimana Freeport telah mengeruk 1,7 miliar ton emas di tambang Grasberg.
Dan kita lihat ini adalah yang sudah diambil dari bumi Papua.
Sementara cadangan emas di tambang emas terbesar ketiga di dunia ini kita lihat bagaimana jumlahnya masih sangat besar.
Miliar ton dan angka itu sangat besar, tertinggi di dunia.
Dan ini akan habis hingga tahun dua ribu.
Jadi apa yang diburu?
Angka ini dan jangan lupa tidak pernah ada yang tahu sebelum ada smelter.
Apa saja kandungan-kandungan unsur-unsur yang ada dalam bumi Papua?
Apakah hanya tembaga dan emas atau justru ada unsur-unsur lain yang memiliki nilai ekonomi jauh lebih tinggi dari tembaga dan emas?
Kita ke informasi selanjutnya, Indonesia negara kepingan surga.
Tak hanya cantik panorama, tapi Tuhan juga menitipkan beraneka kekayaan alam yang berlimpah di negeri ini.
Baik dari hasil tambang, minyak.
Dan tentu saja gas bumi.
Lantas siapa pengeruk utama hasil bumi Indonesia?
Berapa besar selanjutnya nilai kontribusi hasil tambang bagi penerimaan negara?
Berdasarkan data dari Extractive Industries Transparency Initiative, Raja Migas Indonesia.
Saya ulas lebih lengkap untuk Anda pada sore hari ini.
Kita lihat bersama kalau kita bicara migas, kita tentunya menjadi bangsa yang begitu bangga karena kita punya hasil bumi yang begitu berlimpah.
dan kita selalu berkata
Selalu.
Orientasinya harusnya bila berbanding lurus, artinya bahwa yang menikmati tersebut adalah tentunya harusnya mayoritas adalah kita sebagai masyarakat Indonesia.
Utamanya masyarakat Papua.
Tapi bila kita melihat data ini ternyata masih jauh panggang dari api.
Kita lihat bagaimana pemain utama industri tambang, kita mulai dari minyak dulu.
Bagaimana lifting minyak yang tercatat 287 juta barrel yang dihasilkan di Indonesia.
Lifting minyak itu adalah yang dihasilkan, minyak dihasilkan diproduksi oleh Indonesia.
Ternyata pemain utamanya masih saja dari negara adidaya.
Negara ataupun juga perusahaan raksasa minyak bumi yang berasal dari Amerika Serikat.
Selanjutnya baru diikuti oleh BUMN kita.
Satu-satunya pemain sektor migas atau.
Sektor minyak di Indonesia yang dikuasai oleh negara yaitu Pertamina.
Lalu bagaimana selanjutnya adalah Inpex dari Jepang.
Jadi artinya bahwa memang kita harus paham betul bagaimana investasi sektor migas memang tidak mudah.
Bahwa memang dibutuhkan investasi yang begitu besar dan belum tentu negara berkembang seperti Indonesia mampu.
Tapi paling tidak kita sudah mencoba membuat sebuah cengkraman kita di sini dengan Pertamina yang ada di sini.
Tapi paling tidak kita memburu agar posisi ini tidak lagi oleh, ya paling tidak kita berusaha sendiri.
Di kaki sendiri, di bumi sendiri, kita sendiri yang melakukan hal tersebut.
Sehingga pasti lebih maksimal hasilnya dinikmati oleh negara sendiri.
Lalu bagaimana dengan gas?
Jadi tadi kita dari lifting minyak, sekarang kita ke lifting gas.
Jadi kalau di asumsi makro APBN itu selalu ada.
Berapa besar kita bisa produksi sendiri baik minyak dan gas.
Nanti itu akan dikalkulasikan kalau dengan konsumsi kita.
Misalnya konsumsi kita itu adalah 1 juta per hari untuk lifting ataupun kemampuan memproduksi sendiri misalnya hanya 500 ribu saja.
Artinya.
artinya satu juta
Itu harus bisa diperhitungkan, diproyeksi.
Sehingga nanti ini akan masuk ke anggaran negara.
Berapa kita harus impor, berapa akan menyedot anggaran.
Dan bagaimana cara membiayai defisit tersebut?
Bukan hanya membiayai.
Kita juga harus menemukan ladang-ladang baru mungkin agar kebutuhan 1 juta ini tidak terlalu besar kita melakukan importasi.
Dikecilkan menjadi 400 barrel misalnya.
Kemudian selanjutnya 300 barrel.
Ketika kita sudah berusaha semaksimal mungkin untuk memenuhi kebutuhan tersebut.
Ke lifting gas kembali kita 2,3 juta MSCF.
Dan kita lihat yang berkontribusi paling besar adalah ConocoPhillips.
Masih dari Amerika Serikat.
Selanjutnya kita lihat bagaimana dengan British Petroleum.
Ini berasal dari Inggris.
Kemudian baru di posisi ketiga.
Jadi kalau tadi pada minyak.
Kita berada pada posisi.

Tapi kalau untuk gas kita berada pada posisi ketiga.
Bila kita melihat tadi data-data bagaimana ConocoPhillips.
Kemudian British Petroleum.
Kemudian ada Inpex dan juga Total.
Jadi sebuah fakta yang harus kita terima.
Bahwa pemain utama di bumi.
Mengeruk hasil migas Indonesia masih adalah asing.
Apakah itu artinya kita antipati?
Tentu saja tidak.
Tapi paling tidak itu menjadi sebuah refleksi.
Bahwa PR kita masih begitu panjang.
Agar kita menjadi bangsa yang besar.
Dengan hasil bumi kita sendiri.
Pertamina sudah merintis jalan tersebut.
Dan kita berharap akan tampil juga.
Karena ini bukan hanya masalah fulus.
Bukan hanya masalah investasi yang sangat besar.
Ini juga terkait dengan teknologi.
Ini terkait juga dengan para insinyur migas.
Yang harus dihasilkan dari.
Anak-anak putra pribumi sendiri.
Sehingga mereka bisa memiliki spesifikasi keilmuan.
Yang paling tidak ada rasa nasionalisme.
Sehingga begitu jujur.
Ketika mereka mulai melakukan pengelolaan.
Terhadap hasil bumi di Indonesia.
Lalu bila kita berkaca pada.
Tadi sudah minyak.
Kemudian kita lihat bagaimana tambang.
Kita bicara mengenai royalti.
Karena setiap perusahaan tambang.
Harus memberikan royalti pada negara.
Masa ngeruk di negara kita?
Di bumi kita.
Tapi kemudian nggak kasih royalti.
Apa sih semangatnya?
Kenapa harus kasih royalti?
Ketika royalti disetorkan.
Oleh perusahaan kepada negara.
Dalam hal ini.
Akan dikelola oleh Menteri Keuangan.
Atau nanti itu akan menjadi penerimaan negara.
Penerimaan negara itu akan tersalurkan.
Menjadi banyak hal.
Baik itu government spending yang bisa digunakan.
Ataupun bisa juga untuk subsidi.
Ataupun juga bisa misalnya dilakukan.
Untuk memberikan kontribusi yang cukup positif.
Untuk pembangunan-pembangunan infrastruktur misalnya.
Sehingga airnya mengalir jelas.
Jangan ada yang bermain dalam hasil royalti tentunya.
Negara begitu concern dengan royalti dari perusahaan tambang.
Perusahaan tambang itu nilainya gede.
Tapi kita lihat royaltinya sekitar 18,4 triliun rupiah ya.
Dan yang berkontribusi ataupun menyumbang paling besar.
Untuk royalti di Indonesia ternyata bukan perusahaan asing.
Kalau kita ingat perusahaan tambang.
Tapi ternyata bukan mereka.
Sebagai penyumbang hasil tambang dalam bentuk royalti.
Itu perusahaan dari dalam ya.
Dari dalam negeri.
Freeport di posisi kedua.
Kembali lagi ke dalam negeri.
Salah satu pemain di sektor batubara.
Dalam bentuk royalti.
Kemudian kita lihat yang hari ini.
Banyak dikoleksi oleh investor.
Sahamnya karena sektor miningnya juga tinggi.
Lalu bagaimana penerimaan negara dari sektor tambang?
Kita lihat tadi kita membahas tiga.
Minyak, gas, kemudian juga tambang.
Kita bandingkan untuk minyak dan gas bumi 341 triliun rupiah.
Ini sangat penting bagi penerimaan negara.
Itulah mengapa ketika terjadi goncangan harga.
Goncangan permintaan di pasar global.
Itu akan sangat mempengaruhi dengan ekspor Indonesia.
ketika ekspor indonesia
Maka penerimaan negara juga akan terpengaruhi tentunya.
Bagaimana dengan mineral dan batu bara?
Batubara itu merupakan salah satu juga favorit ya.
Yaitu berkontribusi 37 triliun rupiah.
Dan angka ini masih harus kita timbun lagi.
Agar lebih besar lagi.
Dan bukan hanya itu.
Semoga saja kita tidak hanya penghasil.
Atau penghasil ataupun pemberi hasil bumi saja.
Tapi kita juga menjadi market.
Sekaligus kita menjadi pemain utama.
Untuk mengelola hasil bumi tersebut.